Inilah suasana ketika ratusan guru di Polewali Mandar yang mengabaikan protokol kesehatan.
Ketika menunggu giliran mendapatkan vaksin COVID-19 Kamis siang.
Tidak hanya berdesakan, peserta juga terlibat saling dorong dengan petugas.
Ketika memaksa masuk areal gedung gabungan dinas di Kecamatan Polewali.
Akibatnya beberapa guru terpaksa dirawat di ruang yang telah disiapkan panitia.
Karena kelelahan ketika berdesakan.
Menurut Kepala Satpol PP Polewali Mandar, hal ini terjadi karena terlalu banyak peserta.
Sekaligus antusiasme guru yang akan divaksinasi.
Sementara itu, seorang guru sekolah dasar di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Ketakutan ketika akan disuntik vaksin oleh tenaga kesehatan pada Kamis pagi.
Guru sekolah dasar ini akhirnya berhasil disuntik setelah tiga orang memegangi sambil menenangkan dirinya.
Ia mengaku memang takut dengan jarum suntik sejak kecil.
Karena kan selama ini kalau sakit cuma makan obat aja.
Jadi memang kalau pas suntik memang kayak stres sendiri gitu aja sih.
Fobia atau gimana? Ketakutan dengan jarum suntik atau gimana, Bu?
Iya, kayaknya seperti itulah.
Pada vaksinasi yang diadakan di ruang kelas SMP 7 di Jalan Adis Cipto, Tanjung Pinang ini,
Sejumlah guru gagal divaksinasi akibat tensi tinggi dan memiliki penyakit dalam.